Aku tidak menyangka.
Bisa secepat itu.
Menguasai jurus Brajamusti.
Memang tidak ada tandingnya.
Betul-betul sangat hebat keponakanku.
Dia pasti sakti.
Tidak jauh dengan uaknya.
Agar bocah gemblung itu tahu.
Kehebatan keponakanku tercinta.
Biar tahu rasa.

Nyai, sekarang kamu sudah menguasai jurus Maraga Sukma.
Dengan jurus itu, kamu bisa menyerap saripati kehidupan manusia.
Dia sangat mencemaskan aku dan sangat takut aku mati. Dia benar-benar mencintaiku.
Sekarang, ikutlah denganku.
Ini saatnya kamu menyerap saripati kehidupan manusia. Lakukan.
Kekuatanku mulai pulih.
Kau bisa mengalahkan dengan menghindar dan menghindar? Tentu tidak sama sekali. Lebih baik kau menyerah.
Dariku, Pangeran Manca.
Jangan banyak bicara.
Jurus apa yang dia gunakan? Jurus apa?
Bagus, Raden, bagus, Raden.
Kalah kanta, kalah kanta.
Makanya jangan sombong.
Benar-benar luar biasa.
Sangat hebat, Kecuraling.
Aku tidak menyangka.
Bisa secepat itu menguasai.
Jurus Brajamusti.
Memang tidak ada tandingnya.
Betul-betul sangat hebat.
Dia pasti sakti.
Tidak jauh dengan uaknya.
Amuk Marugul Ki Curaling.

Bagaimana mungkin Surawisesa bisa mengalahkanku?
Rupanya Pangeran Manja itu punya ilmu kanuragan seperti ini.
Aku tidak boleh kalah. Aku tidak boleh menyerah.
Aku harus tunjukkan kesaktianku yang sebenarnya.
Aku akan gunakan seluruh kemampuan.

Mahesa. Sudah, sudah, sudah.
Sudah, kalian jangan berkelahi seperti ini.
Apakah kalian lupa?
Kalian itu mempunyai musuh yang sama, Raden Kian Santang Surawisesa.
Mahesa, daripada kalian berkelahi seperti ini.
Alangkah bagusnya kalian bekerja sama untuk membunuh putra Siliwangi, Raden Kian Santang.
Kalian tahu ilmu Kian Santang sangat tinggi dan sakti mandraguna, sangat rugi sekali.
Kalau kalian berkelahi seperti ini. Aku tidak butuh bantuan siapa pun.
Ilmu kanuragan Kian Santang sudah tidak ada.
Hanya butuh satu kali.
Pukul.
kalian akan dipukul
Dia akan musnah.
Aku mau bertanya kepadamu.
Apakah ilmu Kian Santang sekarang?

Si Raden Kian Santang teh.
Tiga kali kena pukul Brajamusti.